Tanggal 14 Juni merupakan Hari Donor Darah Sedunia.
Dan Insight with Desi Anwar kali ini ingin mengingatkan betapa pentingnya kita menyumbang darah.
Bagi saudara-saudara kita yang membutuhkan.
Nah, yang paling membutuhkan salah satunya adalah para penderita talasemia.
Yaitu penyakit kelainan darah.
Nah, kenapa penting kita menyumbangkan darah bagi para penderita talasemia?
Karena mereka membutuhkan transfusi darah terus-menerus seumur hidup agar mereka tetap sehat.
Tapi apa itu sebenarnya penyakit talasemia?
Dan apa yang perlu kita lakukan untuk menanggulanginya dan juga untuk mencegah penyakit ini?
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Rumah Sakit Umum Pusat.
Fatmawati untuk melihat dan berbicara langsung dengan dokter yang merawat para penderita talasemia.
Thalassemia merupakan salah satu penyakit kelainan darah genetik yang cukup banyak diderita oleh masyarakat di dunia.
Dunia merupakan pembawa sifat talasemia.
Indonesia termasuk salah satu negara dalam sabuk talasemia dunia, yaitu negara dengan frekuensi gen talasemia yang tinggi.
Kurangnya pengadaan darah di rumah sakit menjadi tantangan utama yang dihadapi oleh para penyandang talasemia.
Karena sulitnya untuk mencari donor, untuk mereka bertanya ke mana.
Banyak yang mereka.
Mau berobat bagaimana?
Kadang-kadang mereka tidak punya ongkos.
Rujukan mereka habis.
BPJS-nya pun dia kadang-kadang belum bayar.
Masih kurangnya jumlah unit talasemia di Indonesia membuat pasien yang tinggal jauh dari unit layanan tersebut.
Memerlukan biaya transportasi yang tinggi serta berpotensi menyebabkan kondisi pasien menurun.
Berdasarkan data Yayasan Talasemia Indonesia, terjadi peningkatan kasus talasemia yang terus-menerus.
Pada 2012, tercatat ada 4.896 kasus, sedangkan pada Juni 2021, data penyandang talasemia di Indonesia sebanyak
ketika penyandang thalassemia di indonesia terjadi peningkatan kasus thalassemia
Ya, Insight with
cirurgi dan pembawa ryokan di indonesia every day

Sumawati dan Dr. Jessica ini sendiri yang menangani ya.
Kalau kita lihat di sini ruangan ini ada pasien-pasien talasemia, penderita talasemia yang sedang dilakukan transfusi darah.
Ini kalau dalam sehari ini bisa ada berapa orang di sini?
Sebenarnya kalau satu hari kita menyesuaikan kapasitas bed itu sekitar 17 sampai 20 orang per kali per hari transfusi.
Ya, betul. Jadi bisa maksimum 17 orang ya. 17 sampai
tujuh belas dua puluh dan ini harus setiap hari ya
Harus setiap hari.
Dan pasiennya berbeda-beda ya?
Oke, nah Dokter Yesika, ini sebenarnya kita membuat program ini semacam edukasi juga karena tidak banyak yang mengenal penyakit talasemia ini, termasuk saya sendiri.
Nah, kenapa saya tertarik ini?
Ini penderita kelainan darah yang sangat membutuhkan bantuan transfusi darah, dan menjadi donor darah ini makanya penting ya untuk membantu para teman-teman kita yang menderita penyakit talasemia ini.
Tapi sebelumnya, penyakit apa ini sebenarnya?
Kelainan darah kita pahami, tapi apa itu talasemia dan bagaimana kita bisa mendapatkannya dan prevalensinya di Indonesia ini seperti apa?
Kalau talasemia sendiri itu adalah suatu penyakit kelainan darah.
Jadi dia diturunkan.
Terus dia adalah suatu kelainan darah di mana sel darah merah kita itu ada salah satu komponennya atau salah satu rantai pembentuk sel darah merah itu yang hilang atau kurang.
Nah, jadi pada akhirnya si sel darah merah kita itu kita kenal sebagai eritrosit itu dia masa hidupnya itu tidak lama.
Jadi yang terjadi pada pasien adalah pasien akan berulang kali berulang kali anemia gitu.
Jadi dan ini seumur hidupnya dia akan mengalami itu karena si komponen pembentuk tadi sel darah merah itu hilang dari badannya.
Nah, kalau misalnya kita kan tes darah kan di situ ada cek HB, saya sempat tes.
Karena HB-nya rendah.
Nah, kalau dari segi kelainan darah ini, apa yang dimaksud kelainannya itu sendiri?

Bagaimana cara fungsi dari
Dan komposisi dari darah itu sendiri, dok, mungkin ini perlu dijelaskan ya.
Ya, jadi kalau sel darah merah itu kan pembentuknya banyak.
Nah, jadi kayak misalkan kita membangun rumah, jadi bahan-bahannya banyak.
Ada semen, ada pasir, ada air gitu.
Nah, ini salah satu pembentuk sel darah merahnya hilang, si rantai globulin namanya.
Nah, rantai globulin ini ada alfa, ada beta gitu.
Nah, si rantai globulin ini yang membentuk si sel darah merah ini hilang dari badannya si pasien.
Hingga pada akhirnya sel darah merahnya tetap terbentuk, tapi hidupnya tidak lama.
Dia akan rusak lagi, dia akan hancur lagi, seperti itu.
Jadi pada akhirnya ketemu kalau kita cek darah, HB-nya akan turun.
HB yang biasanya misal ya, semua tergantung dari usia ya Mbak ya. Jadi
Normalnya lah.
Normalnya itu kalau kita bergantung nih HB normal, misalkan untuk usia saya itu sekitar 12 misal normalnya.
Itu normal untuk
Untuk normal perempuan di usia saya.
Misalkan usianya 12.
Tapi untuk anak-anak ini ketika mereka cek darah, misalkan anak umur 1 tahun, kelihatan anaknya pucat nih, putih gitu kan. Kalau pucat itu kan putih.
Anemi, pas dicek darah ternyata HB-nya 5, 6. Nah, itu kan suatu hal yang tidak normal.
Terus kemudian karakteristiknya tidak hanya HB-nya saja yang turun. Biasanya selain bentuk sel sel darah merahnya HB-nya turun,
Bentuk sel darah merahnya juga kecil-kecil. Jadi ada penilaian yang di hasil laboratorium itu yang keluar yang namanya MCV, MCH.
Nah, itu untuk ngelihat volume si sel darah merah. Jadi bentuknya yang misalkan normalnya segini dia kecil-kecil. Nah,
Nah, tadi penyebabnya ini kan tadi disebut genetik ya.
Tapi penyebabnya itu sendiri, asal usulnya dan bagaimana mendeteksinya itu seperti apa?
Sebenarnya kalau penyebab
Utamanya kenapa dia bisa itu, namanya suatu kelainan genetik itu tidak ada penyebab pasti.
Jadi kelainan genetik saja.
Dia adalah mutasi. Bukan Karena
Bukan karena misalnya kena virus asal usulnya.
Jadi ini murni genetik, jadi kelainan di gennya itu sendiri.
Biasanya terjadi kan karena mutasi genetik.
Nah, sayangnya di Indonesia ini itu Sita salah satu bagian dari ada yang namanya sabuk talasemia, Mbak Dewi.
Nah, jadi sabuk talasemia itu kalau kita lihat
Indonesia ini ada gambaran sabuk talasemia.
Indonesia ini bagian dari si sabuk talasemia.
Kenapa dibilang sabuk talasemia?
Dia terkena bagian-bagian atau negara-negara yang penderita talasemianya banyak.
Banyak itu kalau seluruh dunia ada berapa penderita thalassemia?
Kalau saat ini dari data.
Mana negara-negara mana yang paling banyak?
Paling banyak itu Asia.
Sampai dari South Mediterania, Amerika, Afrika.
Itu sampai ke Indonesia.
Indonesia pun itu dilewati atau bukan dilewati, sebenarnya banyak penderitanya.
Jadi sabuk itu.
Karena berkaitan dengan genetik itu ya.
Betul, karena genetik mereka kan akan menikah karena tidak tersadari bahwa ini adalah suatu kelainan genetik.
Dan si apa namanya keluarga ini atau si penderita ini talasemia itu kan bisa keluar dua keluaran tuh Mbak.
Dia menjadi mayor atau menjadi sakit yang
Yang gambarannya.
Adalah dia akan menerima darah setiap bulan atau setiap 3 minggu atau 2 minggu.
Atau dia hanya pembawa sifat.
Betul, jadi karier.
Jadi karier atau pembawa sifat ini.
Yang tidak disadari.
Nah, jadi akhirnya pernikahan antara si karier dengan si karier jadilah keluar menjadi pasien dengan talasemia mayor.
Berapa jumlah yang ada di seluruh dunia?
Dan juga berapa yang sekarang tercatat di Indonesia.
Dan ada datanya.
Kalau data dunia kita bicara, itu kita bicara dunia itu dia sekitar 300 dari 10.000 populasi dunia.
Atau kalau kita lihat bayi baru lahir dengan talasemia atau insidensnya atau pasien baru talasemia itu lebih dari 300.000 bayi lahir dengan talasemia mayor.
Jadi sebenarnya lumayan ya.
Banyak sekali pasiennya.
Jadi lebih dari 300 ribu bayi baru lahir dengan thalassemia, itu worldwide.
Nah, di Indonesia sendiri.
Indonesia sendiri prevalensinya sampai saat ini itu sekitar 6 sampai 7 per dari populasi.
Jadi kalau kita kasih gambaran sekitar 6 dari kelahiran dari 100 orang kelahiran itu 6 sampai 7-nya menderita talasemia.
anemia dan thalassemia
Anemia dan thalassemia.
Leukemia kan tidak ada kaitannya sama sekali, cuman kan manifestasinya mungkin ya.
Pasien talasemia pasti anemia, pasien anemia belum tentu talasemia.
Nah.
Kapan biasa?
Ini terdeteksi dan apa manifestasi atau bagaimana kita bisa melihat wah ini kira-kira harus dites ini atau penderitanya mungkin memiliki penyakit kelainan darah.
Ini biasanya seperti apa, dok?
Biasanya itu karena dua luaran tadi, yang satu dia mayor, yang satu dia bisa pembawa sifat.
Maka paling sering pasien itu datang dengan keluhan
Pucat paling dia di usia-usia bayi 0 sampai 1 tahun.
Itu jadi biasanya orang tuanya yang Membawa dan melihat karena gejalanya itu seperti pucat. Orang tuanya yang membawa.
Pucat, paling sering pucat. Atau kalau misalkan kondisi pucatnya atau HB-nya ini sudah terlalu rendah, 5, 6, itu disertai dengan perutnya membesar.
Nah, kenapa perutnya membesar? Karena limpanya membesar juga.
Jadi kan darahnya pecah, jadi akhirnya produksi darah itu berlebihan, limpanya membesar.
Nah, ketika limpanya membesar, orang tua menyadari itu. Kok bayi saya kelihatan perutnya makin besar, kok kalau diraba ada seperti benjolan di perutnya.
Pas diperiksa, keluarlah HB-nya rendah dan juga limpanya teraba ada benjolan.
Biasanya berapa bulan bayinya dibawa dan orang tua ini kan penyakit bawaan.
Jadi dari lahir dong?
Dari lahir sebenarnya kalau yang kondisinya berat, iya.
Dan itu kelihatan bisa langsung misalnya ada kalau dites langsung gitu. Apakah ini biasanya kalau bayi lahir langsung dites darahnya itu kelihatan?
Oh, tidak bisa, karena namanya perubahan dari pembentukan sel darah merah itu produksinya kan berbeda-beda di setiap bulannya.
Biasanya paling cepat itu kita bisa deteksinya di usia 6 bulan.
Paling cepat usia 6 bulan.
Bulan, betul.
Jadi sebelumnya itu dia akan tercover oleh pembentukan sel darah merah yang terjadi di sumsum tulang, yang terjadi di biasanya baru nanti perubahannya adalah di limpa itu.
Nah, ketika dia 6 bulan kita sudah bisa mendeteksi si talasemia ini gitu. Paling cepat ya, paling cepat.
Biasanya orang tua datang membawa bayi mereka pada usia berapa, dok?
ke setiap tahun
Merasa wah ini ada sesuatu yang tidak beres ini.
Anak saya pucat, lemah dan lain sebagainya dan limpanya membengkak, itu biasanya.
Usia berapa?
Usia berapa ya?
Sebenarnya rata-rata terjadinya adalah di usia di atas 6 bulan, itu paling cepatnya.
Bahkan sampai di paling banyak di atas 1 tahun dibawanya.
Karena itu tadi, satu, orang tua itu bayi-bayi lahir kadang karena kulitnya cerah.
Pada lebih putih, ketika pucat mereka tidak menyadari itu.
Nah, kondisi kronis yang terus-terusan pucat, anaknya kok perutnya makin besar, itu biasanya baru disadari di atas 6 bulan.
Itu paling cepat ketika pasiennya talasemia mayor.
Nah, bagaimana jika pasiennya talasemia minor atau hanya pembawa sifat atau kondisinya tidak mayor tadi?
Itu bisa usia 2 tahun, 3 tahun baru dibawa.
Karena kondisi dia.
Pucatnya atau sel darah merahnya mulai rusak itu adalah di usia-usia segitu.
Jadi orang tua baru.
Sekali lagi yang membedakan ada carrier kan.
Carrier itu tidak keluar sifatnya, dia membawa sifatnya, tapi normal dari segi HB.
Dari segi keluarannya ya, fenotipnya dia normal.
Jadi sehat lah istilahnya.
Kalau minor ini yang kita sebut antara minor sama mayor, apa yang membedakan sebenarnya?
Apakah dari hitung-hitungan sel darah merahnya tadi atau dari manifestasi atau wujudnya? Gambaran gejala.
Gejalanya itu sendiri.
Kalau mayor minor itu adalah sebutan kita untuk kondisi seberapa sering dia menerima transfusi.
Kalau mayor itu kan dia akan menerima transfusi karena sel darah merahnya akan rusak dengan cepat.
Maka dia akan menerima sel darah, transfusi darah itu makin cepat lagi.
Bisa 2 minggu sekali, 3 minggu sekali, sebulan sekali.
Tapi kalau misalkan yang minor, itu mungkin baru terima transfusi darah setahun sekali, 2 tahun sekali gitu.
Jadi kondisinya bergantung berbeda per orangnya.
Sedangkan karier atau pembawa sifat, bahkan mungkin dia tidak pernah terima transfusi darah sama sekali.
Karena begitu cek HB, HB-nya
Jika dilihat lagi bentuknya tadi yang kecil-kecil itu bisa dilakukan screening.
Jadi itu yang membedakan.
Ini misalnya kalau mayor itu biasanya tadi 5 ya HB-nya.
Atau 6 itu sudah mayor gitu.
Itu kan hanya keluaran klinisnya HB-nya.
Mayor itu seberapa sering dia terima darahnya.
Jadi ini masalah HB lagi.
Kalau orang yang HB-nya rendah bukan berarti dia memiliki penyakit.
Tapi penyakit talasemia inilah yang membuat HB-nya itu.
Nah, kalau terus menerus misalnya tidak dideteksi dan kemudian tidak ditanggulangi, tidak mendapatkan transfusi yang cepat.
Cepat itu apa yang akan terjadi kepada tubuh dan berapa lama kira-kira si penderita itu bisa bertahan?
Pasien dengan anemia atau HB-nya rendah sama seperti penyakit-penyakit lain, tidak hanya talasemi.
Tubuh kita itu membutuhkan oksigen, membutuhkan nutrisi, dan itu semua dibawa oleh sel darah merah tadi.
Si HB tadi.
Nah, kalau Hb kita rendah, maka yang terjadi adalah badan-badan kita, organ-organ kita itu tidak menerima pasokan oksigen, tidak menerima pasokan nutrisi.

nah sedangkan yang terjadi di antara
Di anak, anak kan sedang bertumbuh, anak sedang berkembang, bedanya itu. Dan ini adalah penyakit bawaan.
Ketika HB itu segera tidak ditangani, maka tumbuh kembang si anak ini akan sangat terganggu.
Biasanya yang paling sering adalah tinggi badannya anak-anak talasemia ini tidak tinggi.
Terus kemudian kalau sudah HB-nya turun sekali, mereka akan mengalami penyakit yang menyebabkan kekurangan darah.
Sampai kematian kalau tidak mendapatkan transfusi darah tadi.
Nah, kalau di Indonesia ini tadi yang mayor lumayan angkanya tadi.
Lebih banyak yang carrier, yang minor atau yang mayor secara keseluruhan?
Sebenarnya kalau mayor sampai saat ini masih ya itu tadi sekitar 6 dari 100 kelahiran.
Tapi kalau kita bicara prevalensi pembawa sifat, itu ada talasemia alfa, talasemia beta gitu, atau talasemia HBE.
Setengah persen sampai 3%. Wah, lumayan tinggi. Lumayan lumayan tinggi. Itu ada Datanya.
Ada datanya semua.
Karena sebenarnya ini penyakit lama, penyakit dunia, penyakit lama, dan kita sudah punya data itu dari dulu.
Dan sampai saat ini target kita
Target Indonesia dan target dunia adalah membuat zero talasemia atau zero kelahiran dengan talasemia mayor.
Berarti sebelum idealnya, sebelum melahirkan ini kan genetik.
Apa yang harus dilakukan untuk memastikan bahwa genetik itu tidak, paling tidak tidak bisa dua karir gitu?
Karena kan misalnya kalau saya carrier.
Pasangannya juga carrier, itu kansnya bahwa sang anak itu akan menderita thalassemia itu berapa persen?
Nah, sebenarnya kalau itu kita bicara tentang pohon genetik.
Pohon genetik sama semuanya.
Jadi ketika si keluarga ini keluarga yang sudah punya talasemia di dalam keluarganya.
Sebaiknya memang screening dan tidak menikah dengan pembawa sifat.
Makanya kita sekarang minta untuk screening paling utama.
Tapi keluarga yang tidak punya talasemia mayor dan dia pembawa sifat, nah ini yang sulit.
Karena mereka-mereka ini kan tidak bergejala sebenarnya.
Tidak bergejala, tidak sengaja menikahlah dengan yang juga pembawa sifat.
Maka akan lahirlah anaknya thalassemia salah satu
Jadi kalau misalkan
Yang untuk mencegah kelahiran mayor tadi, maka screening lah sebelum menikah.
Nah, screening ini seperti apa?
Dan bisa di mana dilakukan, dok?
Screening ini sebenarnya screening untuk talasemia ini gampang.
Seperti kita cek darah biasa, Mbak Dewi.
Jadi kalau misalkan kita cek darah, maka akan keluar kan HB, kemudian bentuk sel darah itu seperti apa gitu.
Nah, ketika kita sudah mendapatkan HB dengan rendah ya,
Rendah untuk usianya, misalkan saya didapatkan HB 10 nih. Padahal usia saya normalnya 12 gitu.
HB 10, kemudian hasil sel darah saya kecil-kecil.
Nah, maka sebaiknya saya screening untuk talasemia tadi, pembawa sifat atau tidak.
Nah, screeningnya seperti apa?
Cek darah juga.
Cek darah, tapi khusus untuk apakah ada gen thalassemia.
Betul, namanya analisa hemoglobin atau HB elektroforesa.
Nah, itu memang pemeriksaannya hanya sama-sama cek darah saja.
Diambil darah, kemudian kita cek, maka akan keluar apakah globulinnya rantai globulin itu normal atau tidak.
Nah, ketika pemeriksaan si HB analisis tadi atau HB elektroforesis tadi.
Itu setelah kita melakukan cek darah biasa.
Yang untuk kalau kita periksa darah rutin lah, darah rutin atau
Darah Karena saya ingin tahu ya, kadang-kadang kan kita cek darah.
Membedakan, oh ini karena anemia.
Anemia dan talasemia kan tidak ada kaitannya sama sekali.
Cuman kan manifestasinya mungkin ya.
Pasien talasemia pasti anemia, pasien anemia belum tentu talasemia.
Sedangkan penyebab anemia kan banyak tuh ya Mbak.
Jadi ketika cek darah, ketemu HB-nya rendah.
Tapi tidak berhenti di HB saja.
Ada yang namanya MCV tadi bentuknya sel darah, MCHC, MCH.
Itu dilihat juga.
Begitu sel itu turun semua lagi, maka curiganya dua memang.
Anemia defisiensi besi yang paling banyak juga di Indonesia.
Dan satu lagi thalassemia.
Nah, inilah yang baru kita bisa tindak lanjuti.
Dan dari situ bisa dicek dan berapa kali transfusi diperlukan dan lain sebagainya.
Itulah problem Indonesia sebagai negara kepulauan.
Karena satu akses untuk mendapat atau datang ke rumah sakit besar pun mereka susah.
Itu yang pertama.
Yang kedua, satu pasien talasemia yang mengkonsumsi kelasi besi itu
Mungkin butuh dana per tahunnya sekitar 500 juta.
Screening ini bisa dilakukan di setiap rumah sakit?
Rumah Sakit Fatmawati kan termasuk yang besar ya.
Tapi apakah bisa dilakukan di mana saja?
Indonesia kan wilayahnya cukup luas misalnya di daerah.
Di puskesmas itu mereka bisa melakukan screening untuk thalassemia.
Kalau screening hanya pemeriksaan darah rutinnya saja.
Darah lengkapnya saja itu bisa dilakukan di faskes atau layanan tingkat 1.
Tapi ketika sudah mencurigai dia talasemia dan kita harus cek yang namanya analisa HB atau HB elektroforesa tadi.
Itu memang sampai saat ini di Indonesia itu hanya ada di rumah sakit-rumah sakit yang besar.
Seperti di Fatmawati.
Kalau di Fatmawati kita sudah bisa melakukan itu.
Karena Fatmawati salah satu rumah sakit tipe A dan kita punya Thalassemia Center sendiri.
Jadi pasien-pasien yang kita curigai ke arah talasemia, kita sudah langsung periksa HB elektroforesis tadi.
Kemudian pasien-pasien juga pasien anak yang kita temukan HB-nya sudah 5, sudah 6, kita berikan transfusi.
Kemudian permasalahan berikutnya adalah ada jarak.
Tuh Mbak, ketika pasien sudah ditransfusi, kita nggak bisa cek HB analisis sebelum 4 bulan dari terakhir transfusi.
Karena masa hidup sel darah merah itu kan 120 hari.
Kalau pasien ini habis ditransfusi, kita harus menunggu 120 hari supaya hasilnya tidak rancu dengan darah yang dia dapat dari donor itu gitu.
Jadi tidak bisa pasiennya ketemu HB5 kemudian kita langsung Cek.
Jadi harus besoknya menunggu.
Sebulan pun tidak bisa, jadi 4 bulan.
Dari harus 4 bulan.
Sekarang kita ke bagaimana menanggulanginya.
Saya lihat di sini kan transfusi dan rata-rata dewasa ya.
Tapi penyakit ini sebenarnya kan dideteksi ketika anak ya.
Kapan ini harus dimulai?
Dimulai. Untuk pertama kali ketika misalnya ada yang membawa babynya yang sudah 6 bulan.
Kemudian ini pucat.
Dan ternyata didiagnosis.
Diagnosa memiliki thalassemia.
Bagaimana setelah itu?
Jadi apa, seperti apa hidupnya ke depan.
Ini memang masalah di kita nih, Mbak.
Jadi Indonesia negara kepulauan, daerahnya banyak sekali.
Jadi datang ke kita itu biasanya sudah dalam kondisi satu HB-nya rendah atau sudah ditransfusi di rumah sakit terdekat di dekat rumahnya.
Jadi pada akhirnya kita pun harus menunggu 4 bulan. 120.
Hari untuk dia bisa di HB analisa.
Tapi mereka rata-rata tidak bisa menunggu 120 hari.
Karena 2-3 minggu saja sudah harus transfusi lagi.
HB-nya sudah turun lagi.
Makanya yang kita lakukan adalah screening kedua orang tuanya.
Karena kemungkinan kalau kedua orang tuanya bukan talasemia mayor,
Maka mereka pasti pembawa sifat karena ketemu anaknya thalassemia mayor.
Tapi kalau untuk pasien-pasien yang sudah talasemia mayor, yang pasien-pasien dewasa yang ada di sini, kita meminta untuk anaknya di screening.
Atau mereka yang ketika anaknya di screening atau untuk memikirkan untuk ketika ingin punya anak lagi.
Maka sudah dilakukan konseling keluarga.
Bahwa ada probability anaknya akan lahir menjadi talasemia mayor.
Nah, kalau sudah didiagnosa memang betul menderita.
Thalassemia.
Jadi setelah itu apa?
Setelah sudah ketemu hasilnya, maka ada tipenya kan.
Thalassemia alfa atau beta.
Kemudian pasien ini akan mendapatkan transfusi per bulannya.
Biasanya mereka tergantung.
Kita nggak bisa bilang per bulan, sebulan, 2 bulan sekali.
Pasien-pasien ini akan datang ke unit talasemia kami untuk pemeriksaan darah rutin.
Karena mereka sudah punya hasil bahwa mereka talasemia.
Jadi mereka hanya periksa darah rutin.
Kita akan melihat berapa HB.
HB di bawah 10 kita sudah akan transfusi darah.
Terutama pasien-pasien anak.
Kita menjaga supaya HB itu tidak kurang dari 10.
Karena mereka harus bertumbuh, mereka harus berkembang.
Jadi selain mereka dapat darah tadi, nutrisi mereka juga harus bagus.
Oksigen mereka juga harus bagus.
Sehingga pada akhirnya anak-anak dengan talasemia tidak.
Mengalami hal-hal yang bermasalah seperti pendek, kulitnya hitam, terus kemudian.
Rentan penyakit juga tentu.
Rentan penyakit pasti.
Karena kan itu transfusi berulang itu juga ada penyakit yang penularannya melalui transfusi kan juga ada.
Dan ini harus terus menerus dilakukan.
Taruhlah mayor, jadi bisa sekali seminggu.
Sekali seminggu bisa.
Kalau yang memang sudah
Tapi kalau rata-rata jika pengobatannya rutin dengan
Ada obat-obatan lain di samping? Ada.
Obatan lain.
Jadi transfusi itu kan akan mereka dapatkan per 3 minggu, per 1 bulan misalnya.
Yang ditransfusi kan tidak hanya dalam komponen darah itu kan tidak hanya sel darah merah saja.
Tapi ada yang namanya zat besi. Nah, zat besi.
Yang salah zat besi itu kan salah satu pembentuk sel darah merah.
Dan dia ada di dalam kantong darah ini.
Yang mereka dapatkan tiap minggu, tiap bulan gitu.
Efeknya apa? Efeknya adalah zat besi itu menumpuk di badannya.
Efek samping dari transfusi Betul. yang terus-menerus.
Dan zat besi ini ketika menumpuk di badan itu berbahaya.
Menumpuk di jantung, maka akan menyebabkan gagal jantung.
Menumpuk di kulit, dia akan membuat kulit-kulit anak talasemia ini hitam.
Terus kemudian menumpuk dia ada di gusi, di gigi, di tulang.
Kalau kita lihat muka-muka pasien talasemia yang zat besinya kadarnya tinggi,
Maka ada suatu khas mukanya yang kita kenal sebagai facies Cooley.
Nah itu mereka karena bentuk rahangnya berubah.
Karena penumpukan zat besi.
Nah, apa yang harus dilakukan? Karena ini kan efek samping yang cukup serius ya, dok ya.
Nah, caranya gimana supaya nggak menumpuk? Mereka harus minum yang namanya kelasi besi.
Kelasi besi itu adalah untuk membuang tadi si zat besi keluar dari badannya mereka.
Jadi di satu sisi mereka harus dapat transfusi, di satu sisi zat besinya harus dibuang.
Nah, kelasi besi ini adalah pengobatan penyerta dari pasien-pasien dengan talasemia mayor.
Dan itu sudah rutin kita berikan kepada mereka setiap bulannya.
Dan pasien-pasien ini kembali lagi harus mengkonsumsi obat itu seumur hidupnya.
Seumur hidupnya. Betul.
Oke, nah dok, sekarang ya kita lihat ya cukup banyak ya pasien di sini.
Tapi kan Indonesia kan besar.
Khususnya di daerah itu, akses untuk bukan saja informasi seperti ini.
Tapi screening dan juga follow up-nya itu bagaimana saat ini di Indonesia?
Dan termasuk mungkin tenaga kesehatannya yang bisa menangani dan memahami.
Betul. Pasien thalassemia ini yang ada di kita ya.
Itulah problem Indonesia sebagai negara kepulauan sebenarnya, Mbak.
Karena satu, akses untuk mendapat atau datang ke rumah sakit besar pun mereka susah. Itu yang pertama.
Yang kedua, satu pasien talasemia yang mengkonsumsi kelasi besi itu mungkin butuh dana per tahunnya sekitar 500 juta untuk obat.
Kelasi besinya itu. Kelasi besinya.
Karena efek sampingnya.
Efek samping transfusi. Zat besi. Betul.
Harus dikeluarkan, harus makan obat itu 500 Juta. juta.
Darahnya, obatnya, itu mahal.
Semua. Tapi kalau itu pasien dengan thalassemia mayor.
Tapi kalau kita bicara screening, screening itu hanya sekitar 500 ribu.
Paling mahal ya nggak, yang pasti di bawah 1 juta harganya. 800 ribu, 500 ribu.
Screening dan itu sudah bisa mencegah talasemia mayor.
Bayangkan berapa yang kita hemat untuk dialokasikan penyakit lainnya.
Nah, cuman permasalahan berikutnya lagi.
Walaupun ini di cover oleh pemerintah, obat-obatan ini dan juga transfusi darah.
Masalah untuk mereka sampai ke rumah sakit besar saja itu sudah problem lain lagi.
Jadi ketika HB elektroforesa tadi tidak ada di daerah-daerah atau di rumah sakit yang layan.
Mereka harus dirujuk.
Mereka harus ke rumah sakit besar, rujuk. Itu yang problem berikutnya lagi.
Nah, ketika mereka sudah dirujuk, sudah terdiagnosisnya sudah bisa,
Maka problem berikutnya adalah mereka harus tiap bulan ke rumah sakit untuk dapat darah.
Masalah yang timbul dari berikutnya lagi, darahnya ada nggak?
Iya, apalagi kan banyak sekali juga yang membutuhkan darah Selain dari
Selain Thalassemia.
Itu sendiri. Darahnya ada nggak?
Yang berikutnya darahnya ada atau enggak.
Misalkan darahnya ada, obat kelasi besinya ada nggak di rumah sakit yang di dekat rumahnya itu?
Jadi ini adalah suatu sistem program yang sebenarnya bisa dicegah untuk tidak sampai seperti itu.
Tapi kita harus lebih menggaungkan lagi mengenai si screening talasemia ini.
Makanya ini penting sekali kalau kita melakukan screening sebelumnya.
Itu biayanya juga bisa ditekan.
Kalau memang sudah ternyata menderita itu dan membutuhkan biaya yang jauh lebih besar.
Walaupun di cover oleh BPJS, tentu saja ini kan menjadi sangat membengkak ya biaya BPJS itu sendiri.
Karena kita tinggal di Indonesia, kita tidak pungkiri bahwa kita sudah ada di bagian dari penduduk Indonesia. Dari sabuk.
Dan sabuk talasemia tadi, maka sebaiknya dilakukanlah screening.

Juga berkaitan dengan kebutuhan darah itu sendiri.
Itu kan harus ada donor terus menerus.
Jadi donornya itu memang harus sesuai dengan golongan darah kan?
Kalau donor, ya sebaiknya.
Satu golongan darah. Kita sudah meminta untuk pasien-pasien dengan talasemia.
Mayor ini punya pendonor sendiri. Dan ini bisa golongan apa saja menderita
Thalassemia. Tidak ada kecenderungan golongan darah tertentu itu lebih. Semua bisa.
Jadi misalnya satu orang harus transfusi sekali sebulan minimal.
Dan di sini mungkin tiap hari ada sekitar 17 sampai 20. Bagaimana memastikan ada
Pasokan darah yang terus menerus, yang sustainable?
Kalau kita sudah punya unit transfusi darah sendiri. Kita memastikan jumlah.
Biasanya kita sesuaikan dengan jumlah pasien yang ada di Fatmawati. Tapi kita
Menghimbau dan kita meminta bahkan kepada pasien ini sudah punya.
Donornya sendiri. Jadi mereka secure bahwa mereka sudah punya pendonor. Itu.
Bisa dari saudara.
keluarga dari teman teman
Keluarganya.
Jadi rata-rata begitu?
Tapi ya kembali lagi, Indonesia dari berbagai daerah ini.
Kesulitan paling sering adalah transportasi untuk mereka harus ke sini 3 minggu sekali.
Bulan sekali membawa orang yang untuk transfusi, pendonor ya.
Untuk pendonor, ambil obat, satu ambil obat minumnya seumur hidup.
Dan permasalahan berikutnya adalah terutama anak remaja nih, bosan.
Berapa lama bisa bertahan misalnya perlu transfusi sekali sebulan?
Ah, bosan, skip satu bulan, skip 2 bulan. Berapa lama bisa bertahan sebelum ada manifestasi?
Semua bergantung dari HB-nya turun seberapa jauh tuh Mbak Desi.
Jadi kalau misalkan HB-nya dalam satu bulan turunnya bisa ke 7, ke 6.
Maka komplikasi yang diakibatkan dari HB.
Yang terlalu rendah, terutama ke jantung ya.
Suplai darah di jantung, di otak itu akan turun.
Maka kematian yang bisa paling bahayanya.
Tapi kalau misalkan mereka-mereka ini masih dengan turun dalam satu bulan.
Masih turun ke 9 mungkin, ke 8.
Ya mungkin mereka masih bisa menunda itu ke 2 bulan.
Kita juga hanya bisa mengedukasi karena bagaimanapun mereka yang menjalani.
Mereka di rumah harus bolos sekolah tiap satu bulan sekali, 3 minggu sekali.
Terus kemudian mereka harus ke rumah sakit untuk transfusi.
Berapa banyak darah yang mereka butuhkan sekali transfusi?
Transfusi itu kan bergantung berat badan.
Jadi kita biasanya memberikan 10 ml per kilogram berat badan.
Nah, jadi misalkan kalau berat dia 50, maka dia butuh 500 mili per kali transfusi.
Sedangkan satu kantong itu paling hasil satu kantong darah itu tidak nyampe 300 mili.
Jadi butuh dua kantong misalkan.
Kembali lagi dua kantong, tapi kalau HB-nya lebih kurang dari 8, kurang dari 7,
Maka dia harus dapat 2 hari, maka dia akan izin sekolahnya 2 hari.
Dan kalau rumahnya jauh maka akan datang bolos 2 hari.
Jadi problema sebenarnya banyak banyak pada akhirnya putus transfusi, putus obat itu adalah masalah.
Ya internal ya, masalah internal yang itu kita kembalikan lagi ke keluarganya sebenarnya.
Tapi edukasi ini jalan terus. Jalan terus. Iya.
Karena ini betul-betul Betul-betul suatu penyakit kronik yang mereka sangat ketergantungan. Mau tidak.
Mau harus.
Betul, mau tidak mau harus jalan, mau tidak mau harus minum obat.
Ya, dan berarti stok darahnya juga mau tidak mau harus ada ya.
Kalau di rumah sakit Fatmawati seperti ini cukup banyak ya ada stok darah khusus.
Yang memang.
Dikhususkan untuk thalassemia.
Nah, sekarang ini kita juga tanggal 14 Juni ini kebetulan merupakan Hari Donor Darah Sedunia.
Karena menyumbang darah ini merupakan sesuatu yang menurut saya sangat sangat penting.
Kalau ingin menjadi donor khususnya untuk thalassemia.
Kira-kira apa yang diperlukan, yang dibutuhkan supaya menginspirasi?
Apalagi masih muda ya masih.
Sebenarnya kalau pendonor untuk talasemia tidak ada khusus ya.
Cuman seperti syarat donor pada umumnya.
Bahwa kondisinya harus sehat, tidak sedang, kalau yang perempuan tidak sedang menstruasi.
Kemudian tidak dalam penyakit kronis.
Dan satu lagi biasanya kan dari PMI sendiri sudah ada screening untuk penyakit-penyakit yang ditularkan melalui darah.
Jadi selama kita yakin bahwa kita sehat.
Kemudian kita yakin bahwa kita tidak anemia.
HB kita sudah cukup sesuai dengan usia kita.
Sebaiknya untuk donor.
Karena tidak hanya talasemia, banyak sekali pasien yang membutuhkan darah sebenarnya.
Dan sebenarnya kan sehat kan kalau kita menyumbangkan darah kita secara berkala.
Apa kira-kira efek selain inilah membantu sesama manusia, apa benefitnya?
Benefitnya biasanya karena ada pengeluaran darah tadi.
Itu biasanya tubuh kita tuh merasa
Lebih fresh ya kalau habis donor ya.
Karena ada regulasi.
Terus regenerasi juga.
Betul, pembentukan sel darah baru.
Kemudian seperti itu.
Jadi kalau di apa namanya, kalau kita rutin maka itu salah satu bentuk kesehatan juga.
Tapi kalau misalkan dia dengan satu penyakit atau dia cenderung ke anemia pun ya kita tidak paksa juga gitu.
Walaupun sebenarnya sih boleh ya.
Tapi ini juga.
Sebenarnya kesempatan untuk mengecek sejauh mana kita sehat.
Kadang-kadang kan kita tidak tahu sampai ketika ingin menyumbang darah, wah ini ternyata lagi
Rendah, HB-nya lagi rendah.
Atau mungkin ada penyakit dan lain sebagainya.
Jadi kalau bisa ini lebih sering ya menyumbang.
Karena ternyata banyak sekali pasien yang sangat membutuhkan.
Nah, khusus dengan talasemia ini tadi disebut oleh Dr. Jessica, sebenarnya pada penyakit apa pun.
Pencegahan itu kan jauh lebih baik daripada mengobati.
Mungkin bagaimana supaya angka talasemia ini bisa ditekan ke depan, dok?
Apa apa saja upaya, usaha, dan mungkin penyuluhan yang harus dilakukan khususnya bagi pasangan-pasangan muda yang ingin menikah dan memiliki keturunan, itu apa yang harus?
Sampai sekarang kita sedang mencoba untuk membuat zero thalassemia tadi.
Caranya dengan apa?
Dengan menghimbau atau meminta pasien-pasien atau ya masyarakat Indonesia lah, terutama yang mau menikah.
Karena kita tinggal di Indonesia, kita tidak pungkiri bahwa kita sudah ada di bagian dari penduduk Indonesia.
Dan sabuk thalassemia.
Tadi.
Maka sebaiknya dilakukanlah screening.
Pastikan bahwa diri kita bukan pembawa sifat.
Kalaupun kita pembawa sifat, diusahakan untuk pasangan kita untuk bukan yang pembawa sifat.
Atau kita sebenarnya udah tahu.
Jadi ketika nanti cari pasangan, kamu pembawa sifat bukan gitu kan.
Jadi waktu sambil berkenalan itu, by the way, saya punya ini, ini, ini.
Ya, langsung dikasih CV-nya kan, keluar bahwa pembawa sifat talasemia.
Maka bukan berarti tidak boleh menikah dengan orang tersebut.
Tapi ketika sudah menikah dengan sesama pembawa sifat, setidaknya ketika akan mempunyai keturunan itu sudah tahu.
Apakah itu bisa dicegah?
Misalnya dengan sudah tahu nih masing-masing karya dan sudah terlanjur.
Udah mau rencana punya anak gitu.
Bisa dilakukan cara-cara untuk supaya sang bayi.
Itu tidak memiliki mayor.
Thalassemia mayor misalnya dengan bayi tabung atau apa, ada inilah, ada pencegahan. Pencegahan.
Kadang-kadang kan susah ya untuk memaksa orang melakukan screening atau mengecek, apalagi kalau masih muda ya.
Itu problem utama sih bahwa screening itu jauh, pencegahan tuh jauh lebih susah.
Mungkin bukan itu yang dipikirkan ketika ingin menikahkan.
Ini penyakit apa yang.
Mereka belum tahu apa yang akan dihadapi ke depannya gitu.
Kan probabilitas.
Tapi pencegahan ketika dia.
Sudah jadi sebelum nikahnya itu yang belum bisa dilakukan.
Di Indonesia apalagi belum bisa.
Jadi kalaupun kita mau cek genomik ya,
Itu masih kontroversial tuh.
Kalau misalkan dia talasemia, apakah akan dilepas gitu?
Di Indonesia belum boleh.
Karena screening zero thalassemia adalah mencegah thalassemia mayor.
Jadi ketika dengan screening,
Kemudian edukasi, penyuluhan yang terus-menerus itu.
Maka talasemia mayor tadi lama-kelamaan di dunia ini nol.
Ini ilmunya seluruh dunia ini mengenai penyakit ini sejauh mana?
Sih sekarang apa?
Sekarang sudah sampai ke transplantasi genetik.
Bahwa ini bisa ditransplantasi.
Genetiknya dibenerin.
Tapi Indonesia belum bisa.
Belum bisa karena belum ada teknologinya, belum situ.
Atau belum boleh karena ada masalah etika dan lain sebagainya?
Kalau untuk terapi genetik yang untuk transplantasi itu
Sarana dan prasarananya yang belum. Lebih.
Lebih ke sana. Ke sana ya.
Tapi ini sudah ada di dunia.
Karena kan sekarang kan misalnya ada.
Inilah stem cell.
Atau cangkok, tulang sumsum.
Yaitu ini transplantasi sumsum tulang. Ya.
Ini sebenarnya bisa menjawab kan? Bisa.
Di Indonesia kita belum pernah melakukan transplantasi sum sum.
Atau stem cell yang memang untuk.
Di Indonesia belum.
Pasien di Indonesia.
Yang sudah menjalani transplantasi sumsum tulang.
Di luar negeri ada.
Jadi bisa sebenarnya disembuhkan penyakit ini?
Tapi kembali lagi.
Ada beberapa kriteria kan.
Dan satu lagi yang paling utama.
Kenapa di Indonesia belum adalah biaya.
Transplantasi sumsum tulang itu tidak di cover sama sekali.
Sama sekali tidak.
Tidak di cover.
Dan tidak banyak ya.
Tidak ada rumah sakit yang memiliki ininya.
Kita lagi proses ke sana.
Sedang mempersiapkan Indonesia bisa transplantasi sumsum tulang.
Untuk talasemia.
Dan juga untuk pasien-pasien yang
Banyak juga untuk penyakit penyakit lain yang misalnya membutuhkan.
Transplantasi dan juga stem cell.
Di ini sumsum atau.
Di darah mereka.
Seperti kanker anak ya, itu juga bisa.
Di Jakarta terutama.
Itu kita sedang menyiapkan.
Untuk transplantasi sumsum tulang.
Talasemia dan juga leukemia.
Tapi yang didoakan saja ya Mbak ya.
Tapi ini pasti biayanya luar biasa.
Biasa. Ini biasa di negara-negara mana mereka sudah melakukan?
Asia tetangga kita, Malaysia.
Tapi Indonesia sedang menuju ke sana.
Karena satu dari biaya sarana prasarana.
Perawatan pasca transplant itu kan.
Ada perlakuan khusus.
Nah, dari segi nakesnya juga apakah sudah
Nakesnya sudah pelatihan semua. Sudah siap. Pakar-pakarnya sudah siap.
Tinggal tunggu tanggal mainnya.
Nggak tunggu tanggal.
Ini harusnya bagian dari zero thalassemia.
Sehingga ya bisa disembuhkan lah.
Tapi paling penting adalah.
Sebelum kita mencapai sana.
Karena kan satu pasien saja kan.
Biayanya luar biasa ya. Iya, tadi.
Kalau sudah terpaksa.
Harus makan obat.
Supaya zat besinya dikeluarkan.
Tadi dokter menyebut 500 juta.
Walaupun ini BPJS.
Tapi tentu juga yang lain-lain.
Harus ada biaya yang keluar ya.
Cara untuk zero thalassemia ini.
Kita akan mencapainya?
Kita tuh sebenarnya.
Kalau di Fatmawati sudah.
Tahun berapa kira?
Saya nggak bisa sebut tahun berapa.
Tapi ya maksudnya di bawah 5 tahun.
Di bawah 10 tahun atau? Dalam
Mungkin jangka panjang ya.
Biasanya kita di 10 sampai 20 tahun itu.
Sudah mencapai zero thalassemia.
Atau karena teknologinya?
Mencegah talasemia mayor.
Jadi ketika dengan screening,
Penyuluhan yang terus-menerus itu.
Lama-kelamaan di dunia ini.
Jadi screening dilakukan bagi dewasanya tentu saja.
Harusnya menjadi sesuatu yang rutin.
Biayanya dibutuhkan berapa ya kira-kira?
Untuk hanya screening.
Screening Screening itu tadi sekitar 500 sampai.
Dan ini bisa dilakukan oleh setiap rumah sakit seharusnya.
Untuk screening yang cek darah rutin.
Tapi analisa HB mungkin tidak semua rumah sakit.
Tapi lab-lab swasta pun sudah.
Dan ini supaya seluruh Indonesia Seluruh Indonesia sudah rata.
Bisa tercover sekarang. Betul. Jadi satu orang.
Apalagi yang keluarganya sudah ada talasemia.
Atau kita bilangnya ring satunya talasemia.
Dari satu talasemia itu sudah bisa screening untuk anaknya.
Untuk keluarga besarnya.
Itu kan hanya mengeluarkan per orang 500 ribu.
Dibandingkan dia ketika dia talasemia mayor.
Maka dia akan membutuhkan 500 juta.
Untuk.
Untuk hanya biayanya.
Prospek dari penyakit thalassemia ini, Dr. Jess?
Ini prevalensinya semakin meningkat.
Atau justru menurun karena itu?
Karena ada kesadaran atau ada penanganan.
Apakah ada inilah grafiknya itu seperti apa?
Kalau grafiknya sudah makin turun.
Dibandingkan waktu pertama kali atau.
Sabuk talasemia itu mulai terdeteksi.
Tahun 70-an, 80-an sudah mulai.
Ada tata laksana untuk
Guru-guru saya itu sudah menangani.
Dari tahun segitu.
Tapi memang dulu masalah di obat.
Kelasi obat itu kan.
Kelasi besi itu datang dari luar negeri awalnya.
Kemudian di Indonesia baru bisa diperbanyak.
Itu dalam mungkin 10 tahun terakhir.
Dan itu jadi sekarang sudah menurun. Sudah mulai menurun.
Dan prevalensi ininya, fatality rate karena penyakit ini?
Apakah juga berkurang?
Sebenarnya kalau kita bilang
Mortality rate-nya masih sama aja.
Pasiennya sudah ada masalah.
Baru ya, ada masa bukan masalah baru.
Di Indonesia dengan segala macam.
Kita juga tidak pungkiri bahwa
Pasien yang sudah rutin transfusi.
Sudah rutin minum kelasi besi pun.
Ketika terserang suatu penyakit yang berat.
Maka bisa meninggal.
Itu ada average age?
Tapi rata-rata dewasa.
Bisa bertahan berapa?
Terus menerus transfusi.
Itu rata rata usia.
Kalau di Indonesia sendiri.
Yang di dewasa ya.
Itu sudah sampai 40 tahun,
Kemarin kita baru mengadakan konferensi nasional.
Talasemia di Indonesia.
Itu datang tuh pasien-pasien udah usia 50.
Tahun itu average di situ ya.
Untuk yang dewasa Sehat. sehat selama ini?
Dan bisa hidup normal. Sampai sudah Apa.
Namanya mempunyai keturunan.
Tapi yang paling utama mereka sudah.
Kesadarannya tinggi sudah untuk screening.
Jadi memang diperlukan betul-betul.
Serta ya itu.
Harus memakan obat obatan.
Serta menjaga kesehatan tubuh.
Dr. Jess, mungkin saran.
Khususnya bagi orang tua yang memiliki.
Anak yang penderita thalassemia.
Apa kira-kira ininya lah?
Menjaga kesehatannya seperti apa?
Jadi untuk pasien-pasien yang memang sudah
Terdiagnosis sebagai talasemia.
Maka pesan saya untuk orang tuanya.
Melakukan transfusi darah secara rutin.
Karena transfusi darah secara rutin.
Itulah yang menentukan.
Bisa mendapatkan quality of life-nya.
Kemudian obat yang diberikan.
Terutama kelasi besi ini.
Sebisa mungkin untuk diminum secara teratur.
Karena itu juga minumnya kan akan tiap hari.
Untuk mencegah talasemia mayor.
Jika di keluarga sudah ada.
Yang terkena talasemia.
Maka sebaiknya keluarga besarnya.
Dimotivasi untuk melakukan screening.
Dan yang paling penting adalah
Yang merasa diri kita sehat-sehat saja.
Ada baiknya untuk
Melakukan screening talasemia.
Melakukan screening thalassemia.
Kita bisa menciptakan.
Itu bisa segera tercapai.
Saya harapkan juga informasi seperti ini.
Ini merupakan sesuatu.
Yang memang sangat dibutuhkan.
Tidak banyak ya dari kita yang memahami.
Penyakit thalassemia ini.
Tapi yang jelas.
Supaya kita mencegahnya.
Karena ternyata beban dari segi.
Ya, harus transfusinya.
Ini membutuhkan banyak.
Waktu, energi, dan biayanya.
Tidak sedikit pencegahan itu.
Harus menjadi kunci.
Menghilangkan atau paling tidak mengurang.
Jumlah penyakit ini yang ada di Indonesia.
Dan itu sudah bisa dilakukan di
Rumah sakit-rumah sakit.
Yang di berbagai kota.
Fatmawati juga bisa.
Salah satu bagian dari.
Tindakan zero thalassemia tadi.
Masyarakat juga tidak perlu khawatir.
Tidak perlu pergi ke kota besar.
Karena di tiap daerah pun.
Untuk zero thalassemia.
Dan juga yang penting.
Harus ada stok darah.
Mungkin pesan bagi para penyumbang.
Yang masih takut ini.
Kita sumbangkan darah kita.
Banyak yang takut jarum gitu.
Iya sih ya.
Tapi ini Mungkin benefitnya mungkin. Lumayan sakit.
Karena dengan kita menyumbangkan darah.
Atau kita mendonorkan darah kita.
Untuk orang lain itu.
Menyelamatkan banyak sekali nyawa.
Yang membutuhkan darah tadi.
Satu kegiatan kecil.
Satu tindakan kecil.
Bisa menyelamatkan ribuan nyawa.
Yang sudah ada.
Terima kasih banyak, Dokter Jessica. Sama-sama.
Dan kita harapkan Indonesia juga.
Akan segera masuk zero.
Terima kasih juga atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan acara ini.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Terima kasih, stay safe.